Pemerintah Filipina terus melancarkan operasi militer besar-besaran untuk menumpas kelompok Abu Sayyaf.
Lalu apa rencana pemerintah Indonesia untuk membebaskan warga kita yang masih disandra?
Berikut ini wawancara koresponden Iwan Hermawan dengan Menteri Pertahanan Jenderal Purnawirawan Ryamizard Ryacudu.
Upaya pembebasan sandera dari Kementerian Pertahanan, sudah sejauh apa sekarang upaya pembebasan tersebut?
Jadi begini, sementara dilaksanakan oleh tentara Filipina dan kita siap untuk membantu.
Paling tidak nanti kalau sudah operasi yang agak besar untuk penghancuran, ya kita mungkin di mana?
Yang jelas di pulau sekitar Pulau Julu lah.
Karena dua basis di NM, Basilan dengan Zulu. Ya.
Basildang kan sudah dihancurkan, markas-markasnya sudah diambil alih sama.
Tentara Filipina dan relatif aman.
Kenapa? Itu ada 10.000 pasukan Cina, nggak main-main 10.000 itu.
Dan setelah saya ikuti selama satu bulan, ada 100 orang lebih dari Abu Sayyaf.
Mungkin ada 120, belum lagi yang luka-luka itu.
Nah, ini hampir separuh kekuatan Abu Sayyaf hilang.
Itu keseriusan apa namanya Filipina.
Kalau sudah begitu, untuk apa kita masuk?
Untuk operasi bersama itu kan perlu latihan bersama dulu.
Kalau enggak itu bisa tembak-tembakan sendiri.
Nah, kita jaga aja, kita percayakan saja dengan teman kita itu.
Itu sudah berjalan. Nah, sekarang sudah agak dikonsolidasi nih. Sudah.
Kalau musuh di sini, di situ.
Nah, pemerintah Filipina.
Presiden menyampaikan masih ada di ultimatum lagi.
Ya, Abu Sayyaf, kamu mau nyerah apa enggak?
Kalau menyerah, mari.
Kalau nggak kami habiskan.
Tapi dengan adanya operasi militer seperti itu.
Bukankah kondisi sanderanya sendiri akan semakin terancam, Pak? Kan?
Mungkin penyanderanya jadi panik atau seperti.
Ya enggak juga. Ya.
Semuanya ada risiko.
Nggak diselamatkan, ya bisa mati kelaparan atau dibunuh.
Operasi militer yang nggak besar-besaran juga ada risiko juga.
Semua ada risiko.
Tapi ya namanya tentara kan mengambil sedikit mungkin risiko itu.
Diplomasi sudah Menlu, dengan Menlu sudah, saya juga sudah.
Nah, tiga itu, satu operasi militer.
Demikian patroli Indonesia sudah bisa memasuki wilayah Filipina atau belum?
Masuk kita sepakat bisa loh.
Kecuali kalau ada masalah, ada kita terganggu, bisa mengejar, bisa ngejar masuk.
Asal ngasih kita masuk nih, gitu.
Udah kesepakatan bisa masuk.
Tapi sekarang yang Bapak ketahui kondisi 8 WNI sisa yang ada di Sandra itu.
Seperti apa, Pak? Apakah mereka baik-baik saja?
Kalau kita lihat dari sandera yang lari dua itu sehat, ya, insya Allah.